Sejumlah warga Pasar Ikan Penjaringan Jakarta Utara bersiap-siap untuk pindah ke rumah susun.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan merelokasi mereka ke Rumah Susun Marunda dan Rumah Susun Rawa Bebek, Jakarta Timur.
Berdasarkan data di posko pendaftaran, sudah 331 dari 569 keluarga di pasar ikan yang mendaftarkan diri untuk pindah ke rumah susun.
Namun baru 184 keluarga yang sudah mendapatkan kunci rumah susun Marunda dan rumah susun Rawa Bebek.
Setelah keluarnya surat peringatan kedua dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada Rabu kemarin, warga mengaku pasrah.
Namun warga masih berharap pemerintah memberikan dana kompensasi atas bangunan yang dibongkar.
Ditembak lah. Enggak lah, enggak, maksudnya ibu pengennya seperti apa? Ada apa gitu penggantian?
Ya iyalah, saya mah nggak minta pergantian ini tanahnya negara, saya mah cuma pergantian bangunannya aja. Berapa sih seikhlasnya? Masa bangunan kayak gini, masa bangunan kayak gini nggak diganti sama sekali.